Kenapa sih sampai sekarang aku belum bisa lupain Raka?
Di Sun dong tunangannya. Di Sun, tunangannya di Sun. Aku cium. Gini ya. Orang nggak mati lampu, nggak apa, pasang lilin katanya.
Bau menyan lagi.
Eh, you yang kampungan you.
You kampungan berat you.
Bau menyan begini lagi.
Ini rumah bau, bau, bau.
Bener-bener kampungan.
Kesel banget I sama you.
Apa sih, Ma?
Lilin I ditiupin sama dia.
Lilin aromaterapi I ditiupin sama dia.
Aura I bisa hancur.
Lebur, berantakan, amburadul, you know.
Lagi meditasi ditiupin.
Nek, udah, Nek, udah. Udah, Nek, udah, Nek, udah, Nek, Nek, apa sih, Nek? Udah.
Udah.
Ngatain nenek orang kampung.
Aduh, dia mesti kasih pelajaran.
Mau kena belajar.
Mesti kasih pelajaran.
Udah deh.
Kasih pelajaran, kasih pelajaran.
Emangnya guru les?
Lilin ayo main tiup-tiup sembarangan.
Mama tuh kenapa sih berantem terus sama Nek Reni?
Udah, jangan ngomong.
I mau meditasi lagi, I.
Hamana hamana ai dipotong sama dia tadi.
Tapi ini rumahnya dia, Mama.
Dia main tiup-tiupin aja, dia pikir ulang tahun kali.
Kan kesel.
istirahat disini dulu ya sebentar ya
Tadi si Udin.
Nggak sengaja nabrak dia.
Nyebrangnya sembarangan sih.
Ya betul-betul nggak sengaja, nggak apa-apa kayaknya.
Kalau gitu Mama panggilin dokter ya.
Buat periksa dia.
Takut luka dalam.
Jangan, jangan, jangan, jangan.
Ini saya perlu berbaring aja ini. Aduh. Nggak apa-apa, Pak. Periksa dikit-dikit. Jangan, Bu, jangan.
Cek aja sebentar sama dokter, nggak masalah kan? Enggak, Pak. Saya butuh berbaring aja, istirahat. Oh gitu ya.
Ya. Pak siapa tadi, Pak? Hendra, Pak. Pak Hendra. Hendra, Hendra. Pak Hendra punya keluarga di sini, biar kita
Kasih tahu supaya Pak Hendra bisa dijemput. Atau barangkali keluarganya perlu tahu juga kondisi.
Hendra, ya. Saya udah gak punya siapa-siapa, Pak. Saya mau sebatang kara. Aduh, kita turut prihatin.
Pak, terus Bapak tinggal di mana sekarang? Saya udah nggak punya rumah, Bu. Mungkin Bapak bisa di sini. Di
Sini sebentar ya, nggak bisa, Mai. Boleh, boleh, boleh. Ada yang kosong kan? Ada yang kosong kan? Kalau Pak Hendra tidak keberatan.
Bapak bisa nginep dulu di sini sampai Bapak pulih.
Sampai kapan gak masalah kok buat kita. Iya. Saya nggak ngerepotin. Enggak lah ya. Pak, enggak. Enggak Ini emang udah kewajiban kita ya, Pak ya. Pak Hendra sudah makan? Belum, belum. Belum, Mas. Masih ada kan? Saya siapin ya biar pembantu.
Bergerak, Pak, ya. Bapak kan habis ini.
Pasti di sini tempatnya barang-barang mahal.
Karena sekarang udah malam.
Sekarang tinggal cuci tangan.
Cuci kaki, sikat gigi, terus apa?
Pelajarannya diulang-ulang di rumah.
Besok balik ke sini kita belajar lagi.
Terima kasih semuanya.
Besok datang lagi ya.
Hati ya, Bu.
Selesai juga, Bung. Iya, Bos.
Enggak, lo pulang duluan aja.
Ya udah pulang sana.
Kalau ada apa-apa kabarin Agung ya, Bos.
Aku mau ketemu Cahaya.
Aku ke rumah Talita dulu.
Pasti ayah ada di sana.
Kesukaan kamu kan dari dulu.
Buat aku nih.
Enak buatan kamu.
Nggak cuma buat susunya aja sih.
Makasih buat kamunya juga.
Makasih karena kau baik banget sama aku, Kak.
Kamu udah nolongin aku.
Kamu udah belain aku depan nenek.
Kamu udah ada di samping aku.
Terima kasih karena kamu udah mencintai aku selama ini.
aku nggak tau deh
Gimana caranya ya aku bisa balas kebaikan kamu?
Ada satu cara.
Disundong tunangannya.
Eh, Pak, Pak, Pak, Pak, Pak, Pak. Ada apa, Pak? Numpang nanya nih, Pak ya. Keluarga Teddy pindah ke mana, Pak? Saya kurang tahu tuh. Dengar-dengar mereka
Diusir gara-gara nggak bisa bayar utang. Ya. Oh, ya udah. Makasih, Pak ya. Ya, mari, Pak. Iya. Ya. Diusir.
Pindah ke mana nih? Ayah ke mana ya?
Halo. Raka. Ini gua nih, Satria. Lo tau nggak sekarang
Talita sama keluarganya pindah ke mana? Mereka di rumah aku.
Di rumah lo yang baru?
Kontrakan lo maksudnya. Yep. Lo bisa kirimin gua alamatnya? SMS ya?
Nah, kalau gitu sekarang gue mau ke sana nih. Mau ketemu Ayah, udah kangen. Boleh ya? Iya.
Iya, nggak apa-apa, nggak apa. Sini aja. Oke deh.
Katanya dia kangen banget sama Ayah.
Terus dia mau ke sini?
Ayah mana? Harus kasih tahu tuh.
Walaupun aku masih sangat mencintai Raka dan belum bisa lupain dia.
Kenapa sih sampai sekarang aku belum bisa lupain Raka?
Disundong tunangannya.
Tunangannya di Sun.
kamu mempunyai ke pria
Kamu kok tahu aku di sini sih, Sat?
Ya, aku punya telepati gitu. Aku tahu kamu di mana.
Aku udah dengar soal keluarga Talita itu.
Makanya aku mau selalu ada di dekatnya Nontalita.
Sekarang keluarga Nontalita itu udah nggak punya apa-apa sama sekali, Sat.
Aku juga apa pun yang aku bisa untuk bantu Nontalita pasti aku lakuin.
Kamu tahu nggak, sekarang keluarganya Nontalita itu benar-benar nggak punya apa-apa loh, Sat.
Ya, aku mau bantu Nontalita sebisa aku.
Kamu mau bantuin Talita.
Itu artinya kamu akan terus ngeliat Talita sama Raka dong.
Kamu kan sedih, Ayah.
Sampai kapan sih kamu?
Buat laki-laki lain selain Raka.
Aku nggak tahu.
Tapi yang jelas sekarang aku masih cinta sama Raka.
Aku masih cinta sama Raka.
Aku punya sesuatu buat kamu ini.
Bunga matahari, kamu tahu kan?
Bunga matahari ini.
Dia nggak pernah berhenti sampai mataharinya keluar.
Dia tungguin sampai matahari keluar.
Dia gak pernah capek.
sampai matahari keluar
dia gak pernah capek
Aku akan tunggu.
Sampai kamu mau terima hati aku.
Sampai kamu mau terima cinta aku, Ayah.
Aku akan tunggu selamanya.